Presiden Joko Widodo pada Rabu melantik Gubernur dan Wakil Gubernur Riau Syamsuar dan Edi Natar Nasution untuk masa bakti 2019.
Syamsuar dan Edi Natar merupakan gubernur dan wakil gubernur yang diusung tiga partai koalisi, yakni PAN, Nasdem, dan PKS.
Pasangan Syamsuar dan Edi Natar mengalahkan tiga pasangan lain, yakni Lukman Edi Hardianto, Firdaus Rusli, serta petahana Arsyad Juliandi Rahman Suyanto.
Pelantikan Gubernur dan Wakil Gubernur Riau sebelumnya ditandai dengan penerimaan petikan keputusan Presiden kepada Syamsuar dan Edi Natar di Istana Merdeka, Jakarta.
Usai dilantik, Syamsuar dan Edi Natar akan melanjutkan program kesejahteraan rakyat serta menekan kebakaran hutan karena Riau saat ini masuk musim kering.
Berkenan menuju meja penandatanganan.
Akan melakukan sosialisasi pencegahan kebakaran hutan dan lahan, karena sekarang Riau juga sekarang sudah ada juga beberapa kali musim kering.
Nah, karena itu kami nanti akan turun ke semua kabupaten kota bersama nanti Forkompinda dan juga Badan Penanggulangan Bencana Daerah agar nanti masyarakat kita lebih dini.
Mereka tahu nanti tentunya menghadapi tentunya kekeringan yang kita khawatirkan terjadi kebakaran hutan dan lahan. Itu yang.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kami tentunya juga akan melakukan.
Mengajukan nanti rancang.
Rancangan peraturan daerah pendidikan gratis 12 tahun.
Dan ini semuanya dalam rangka memastikan agar semua anak-anak Riau.
Mereka bisa mengenyam pendidikan ya sampai dengan SLTA.